Mantan Panglima Gerakan Aceh Merdeka atau GAM yang juga buronan KPK, Izil Azhar, tiba di gedung KPK Jakarta pada Rabu.
Izil Azhar alias Ayah Merin ditangkap KPK dan Polda Aceh di kawasan Simpang 5 Banda Aceh pada Selasa.
Ia ditangkap atas kasus gratifikasi pembangunan dermaga Sabang.
Tiba sekitar pukul 19.45 waktu Indonesia Barat, Izil Azhar alias Ayah Marin langsung dibawa ke ruang pemeriksaan KPK.
Izil Azhar merupakan buronan yang telah diincar KPK sejak 4 tahun lalu.
Ia merupakan orang kepercayaan mantan Gubernur Aceh Irwandi Yusuf yang telah menjadi terpidana kasus gratifikasi senilai lebih dari 32 miliar rupiah.
Sebelumnya, Izil telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus serupa, yakni dugaan penerimaan gratifikasi pembangunan Dermaga Sabang pada tahun 2006 hingga 2009.
KPK menahan Izil selama 20 hari mendatang di rutan KPK.
Cabang Kavling C1 Jakarta Selatan.